Saudara, sebuah mobil melaju kencang menabrak sejumlah motor dan warung sate.
Di Jalan Pramuka Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Para pengunjung yang tengah menunggu makanan.
Mereka ini, saudara, mendadak dikagetkan dengan sebuah mobil berwarna hitam yang melaju cepat.
Mobil pun menabrak 7 sepeda motor yang terparkir persis di depan warung, bahkan menabrak
Sejumlah bangku di bagian luar warung. Peristiwa ini terjadi di Jalan Raya Pramuka Raya Cempaka.
Putih, Jakarta Pusat pada Selasa dini hari. Pelaku langsung kabur usai kejadian. Meski tidak sampai
Memakan korban jiwa, warung sate di lokasi ini tidak bisa berjualan untuk beberapa saat.
Pas kejadian udah nggak ada korbannya bang ya? Korban sih nggak ada, ini cuman ya motor. Motor aja. Yang abang tahu udah.
Untuk kalau mobilnya sendiri yang abang tahu jenis apa sih bang?